Indonesia berkekuatan 499 atlet pada ajang SEA Games 2021 yang digelar di Hanoi, Vietnam.
Presiden Jokowi memasang target tiga besar perolehan medali bagi kontingen Indonesia.
Sementara jumlah atlet yang diberangkatkan pemerintah berkurang 50%.
Realistiskah target tiga besar tersebut?
Bagaimana pemerintah atau kontingen kita berupaya untuk memenuhinya.
Saya akan tanyakan langsung kepada Menteri Pemuda dan juga Olahraga Republik Indonesia,
Pak Zainuddin Amali yang sudah bergabung.
Pak Menpora, selamat malam, kabar baik Pak.
Selamat malam, kabar baik.
Baik, salam olahraga.
Pak Zainuddin Amali, terima kasih sudah bergabung bersama dengan kami.
Kita bicara soal Indonesia di SEA Games yang tadi sudah dilepas oleh Presiden Jokowi.
Perwakilan kontingen kita.
Targetnya kalau kata Presiden ketiga, kedua, atau yang pertama.
Tiga besar begitu ya.
Tapi di sisi yang lain kita melihat ada sesuatu yang baru.
Karena kontingen yang dikirim jumlahnya lebih sedikit dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Bagaimana mengejar target yang dicapai atau yang dicanangkan oleh Presiden itu, Pak Menpora?
Ya, ini saya perlu luruskan, sebenarnya itu bukan target.
Bukan target yang disampaikan oleh Presiden.
Sebab berbeda dengan ketika SEA Games ke-30 langsung beliau sebut ini target.
Nah, tetapi tadi ini harapan.
Jadi berbeda target dengan harapan.
Kalau bisa 3, 3, 2, 2, 1, 1 karena tidak nyebut ini.
Jadi pemerintah sadar betul dengan apa yang sedang kita lakukan.
Kita ini sekarang sedang melakukan sesuatu perubahan besar-besaran, perubahan paradigma.
Dan sekaligus kita merubah.
dan sekaligus kita merubah
Apa yang selama ini ada tentang pengiriman ke multi event.
Baik itu SEA Games, Asian Games, dan Olimpiade.
Jadi ini sebenarnya berawal dari arahan Bapak Presiden pada saat memperingati Haornas, Hari Olahraga Nasional ke-37 tahun.
Jadi beliau memerintahkan kepada saya dan stakeholder lainnya, KONI, KOI, dan lain-lain, untuk melakukan review total.
Akal kita penduduk yang sekitar 270 juta jiwa, kok.
Situ kemudian kami berdiskusi dan akhirnya.

Desain besar olahraga.
Lagi dihasilkan by accident, harus by design. Nah, dengan demikian kita menetapkan target. Kalau ini
Target. Target kita adalah peringkat dunia di setiap olimpiade. Posisi Asian Games dan SEA Games.
Itu kita tempatkan hanya sebagai sasaran antara untuk persiapan kita menuju kualifikasi kalau.
Yang sekarang kita harus sebanyak mungkin lolos kualifikasi ke Olimpiade Paris tahun 2024. Jadi
Ini perubahan ini mungkin perlu diketahui oleh publik, tetapi dengan desain besar olahraga.
Nasional yang dipayungi oleh Perpres nomor 86 tahun 2021, semuanya tertata. Kita sekarang
Tidak mungkin mengharapkan prestasi dalam waktu singkat, dalam waktu instan begitu.
Maka kita mulai tata. Nah, pengiriman pun ini berakibat kepada pengiriman. Bukan lagi.
Pemerintah yang menentukan atau KONI atau KOI, tetapi ada tim review. Tim review yang
Terdiri dari akademisi, praktisi, dan juga perwakilan dari KONI dan KOI. Mereka mendiskusikan berdasarkan
Track record, catatan prestasi, dan pertimbangan-pertimbangan objektif.
Sehingga atlet mana, nomor apa, dan cabang olahraga apa yang bisa dikirim, itu ditentukan oleh tim.
Review. Saya meyakini tim review sangat objektif. Ketuanya adalah Profesor.
Dr. Asmawi dari Universitas Negeri Jakarta. Jadi integritas saya kira terjamin lah. Oke, baik Pak Menpora.
Kalau kemudian tiga besar itu bukan target tapi sebuah harapan, tapi target yang lebih besarnya adalah.
Di level dunia. Jadi untuk kontingen kita ini di SEA Games tidak ada.
Target begitu atau apa pun kemudian dihasilkan itu yang memang akan dimaksimalkan atau
Bagaimana sebenarnya, Pak? Ya, dari pengiriman itu kan berbeda dengan apa yang kita lakukan pada saat
Di Filipina berkurang, jauh berkurang, setengah apalah. Nah, kemudian kita bahkan kehilangan 30 emas yang kita
Dapatkan di Filipina itu tidak dipertandingkan di Vietnam. Jadi jelas ini apa namanya, kalau dihitung.
Hitungan perbandingan seperti itu dengan cara kita menghitung tidak bisa diperbandingkan. Nah, sekarang apa yang
Kita mau tuju. Yang pertama adalah kesiapan anak-anak untuk bisa lolos kualifikasi di kualifikasi.
Olimpiade akan datang. Mereka ada tempat untuk mengasah keterampilan mereka, tetapi yang dikirim.
Adalah benar-benar yang sesuai dengan apa yang direkomendasikan oleh tim review. Jadi kita tidak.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
Cabor kita kirim. Semua cabor kita kirim tanpa review, tanpa pokoknya kita kirim semuanya, kalau bisa kita ikuti semuanya kan gitu. Nah, sekarang tidak. Kita lebih efisien, lebih efektif, dan atlet yang kita kirimkan memang sudah ada rekor dan catatan prestasinya, terutama di single-single event yang mereka ikuti. Nah, itu sebenarnya perbedaan. Itu yang saya sampaikan tadi. Sekarang kita memulai dengan perubahan paradigma.
Tentang ekosistem pembinaan prestasi olahraga nasional kita. Oke, menarik. Itu yang berbeda. Baik, Pak Zainuddin, menarik karena ada perubahan paradigma itu. Tapi perubahan paradigma itu juga kemudian hasilnya nanti adalah ketika capaian medali yang juga akan dicapai oleh para kontingen. Karena kan ini berkurang separuh. Kalau kemudian posisi kita paling tidak di SEA Games saja kemudian bisa turun karena terakhir urutan kelima, sekarang dengan kontingen yang separuh ini kita belum tahu hasil akan seperti apa. Apakah itu
Sudah siap Pak Menpora bahwa ini bisa berpengaruh terhadap capaian emas, capaian medali misalnya dengan pengurangan kontingen ini dengan paradigma yang baru ini?
Saya kira kita harus siap karena sekarang kita sedang membangun pondasi yang kuat untuk pembinaan prestasi olahraga nasional. Saya sampaikan tadi, kita tidak mungkin berharap dari cara-cara instan. Kita harus memulai sesuatu yang memang orang akan melihat bahwa.
Ini akan berdampak jangka panjang. Tidak ada masalah. Kami siap. Kami siap untuk itu. Saya sudah sampaikan, hari ini kita belum bisa melihat prestasinya, tetapi beberapa tahun ke depan itu sudah bisa kita lihat apa yang kita desain ini akan menghasilkan. 2024 mudah-mudahan sudah mulai bisa terlihat hasilnya.
Oke, baik. Pak Menpora, dengan paradigma yang baru ini kami juga melihat ada
Atlet, ada cabang olahraga yang lain yang juga kecewa misalnya, mengeluh karena tidak berangkat ke Hanoi. Sebagai Menpora, apa tanggapan Anda soal itu, Pak?
Ya, semua keberangkatan kami tinggal menyetujui saja apa yang direkomendasikan oleh tim review.
Oke, karena tim review ini kan ada beberapa profesor di situ, ada perwakilan KONI, ada perwakilan KOI.
Pasti mereka akan menilai.
Ada banyak ya cabor.
Kemudian yang tidak bisa.
Berangkat, ini sekaligus menjadi pelajaran.
Cabang-cabang olahraga, membina olahraga.
Seperti yang dulu kita lakukan.
Kita harus berubah, kita harus berubah.
Cara membinanya dan punya.
Yang sekarang ini.
Masih agak ringan karena.
Masih lebih banyak by document.
Tetapi untuk SEA Games 2000.
Kita masih tunggu kepastiannya.
Itu akan ditambah.
Lagi dengan pengukuran-pengukuran.
Secara fisik, misalnya.
Berapa? Ada standar ya.
Akan ditempatkan oleh tim review.
Jadi makin ketat.
Nah, dengan makin ketat cara-cara pengukuran.
Kita ini saya berharap semua.
Stakeholder, para pembina.
Di cabor, makin juga.
Yang ketat bahwa.
Atlet yang benar-benar berprestasi.
Itu yang dikirim. Kalau yang belum.
Ya ditingkatkan prestasinya.
Itu. Memang memulai.
Hal yang baru membuat.
Kita tidak nyaman.
Tetapi saya yakin.
Dengan ketidaknyamanan sekarang.
Hasilnya akan kita petik.
Beberapa tahun ke depan.
Jadi SEA Games Hanoi ini adalah.
Babak baru, titik awal.
Dari paradigma yang tadi.
Pak Menpora dan pemerintah sudah siapkan.
Paradigma baru dalam.
Desain olahraga nasional kita?
Ini adalah titik awal.
Pengiriman ke multi event.
Sebagaimana yang ada.
Di dalam desain besar olahraga.
Nasional Perpres 86. Karena
Di DBON itu langsung.
Targetnya itu adalah.
Olimpiade. Nah, bagaimana kita
Kita yang lolos kualifikasi di Olimpiade.
Kita punya potensi.
Makanya ada cabang-cabang.
Olahraga yang olimpik.
Ya, Olympic number itu.
Klarifikasikan dalam cabor-cabor.
Unggulan. Karena itu yang memungkinkan.
Fisik orang Indonesia.
Hal yang menarik yang bisa.
Kita ambil perbandingan.
Ada satu negara kecil.
Jamaika itu penduduk hanya 2 juta.
Sekitar 11.000 kilometer.
Persegi. Bila dibandingkan
Dengan kita sangat jauh berbeda.
Dunianya, dia di atas kita.
Nah, apa yang salah?
Dengan kita. Berarti.
Kata presiden waktu itu.
Coba dilihat manajemennya.
Coba dilihat tata kelolanya.
Makanya arahan Bapak Presiden.
Pembinaan prestasi olahraga nasional.
Untuk mencapai prestasi.
Yang tadi Pak Menpora katakan.
Harus ada desainnya. Jadi.
Ya, desain itu.
Yang nanti akan digunakan.
Dalam setiap multi event yang akan.
Diikuti oleh Indonesia.
Kalau kita bicara soal review tadi yang.
Disampaikan oleh Pak Menteri, ada tim reviewnya.
Apa saja yang kemudian
Direview oleh tim ini, Pak Menpora?
Dari atlet itu.
Kemudian kan atlet.
Masing-masing ini kan mereka ikut di
Nah, itu ada catatannya.
Dia pernah sampai
Di peringkat berapa? Kira-kira.
Memungkinkan tidak? Kemudian.
Catatan prestasi. Kemudian.
Dengan lawan-lawan yang ada ya, yang
Akan dihadapi. Itu juga.
Tim review punya.
Punya data-data itu sehingga diperbandingkan.
Kalau ini dikirim, ada harapan.
Untuk mendapatkan ini. Kalau ini
Dipaksakan dikirim, mau seperti
Apa pun tidak mungkin. Sehingga ada.
Kita bisa dapat, kalau yang tidak.
Ya percuma. Kan kita.
Targetnya Olimpiade.
Jadi dia memang harus benar-benar.
Mempersiapkan diri untuk bisa lolos.
Oke, baik Pak Menpora. Tapi kembali ke soal
Harapan tadi, harapan tiga besar.
Itu menurut Bapak apakah
Itu kemudian realistis?
Itu harapan Bapak Presiden, harapan.
Coba maksimalkan untuk.
Mewujudkan. Oke, dimaksimalkan.
Baik, Pak Menpora yang juga kami ingin tanyakan.
Teguran dari wadah.
Ke Indonesia. Anti.
Tentu ini tidak bisa disepelekan begitu.
Mengingat Indonesia terancam tanpa bendera.
Merah Putih di ajang internasional.
Bagaimana perkembangannya sejauh
Ini yang diikuti oleh.
Pemerintah, oleh Bapak sendiri?
Sebenarnya kami ini membatasi.
Diri untuk tidak terlalu masuk.
Terlalu dalam karena itu juga jadi masalah.
IADO ya, jadi National.
Anti doping Indonesia itu namanya.
IADO, itu mereka adalah.
Tidak boleh ada campur tangan pemerintah.
Tetapi apa pun itu, karena ini.
Lagu kebangsaan, urusannya dengan
Bendera, maka kami tetap.
Harus ikut. Nah, tadi.
Pagi saya setelah pelepasan.
Tentu saya minta informasi, bukan.
Dalam posisi apa-apa.
Nah, memang pada saat.
Sanksi kita dicabut itu kan.
Kita diberi tenggang waktu beberapa.
Saat untuk segera menyesuaikan.
Itu ya memang.
Yang paling ini adalah di aturan.
Regulasi ya, undang-undang.
Tentang keolahragaan sudah, tetapi mungkin.
Oleh WADA itu dianggap belum cukup.
Secara detail dalam undang undang itu.
Nah, kita kan menganut undang-undang.
Itu kan tidak.
Detail. Dia garis.
Besarnya kemudian didetilkan di.
Turunannya. Ada PP, ada.
Perpres dan lain-lain.
Nah, ini kita sedang persiapkan.
Kemudian anggaran dasarnya.
Juga disesuaikan dengan.
Jadi memang pada saat penyusunan undang-undang.
Tadi saya mendapatkan informasi padahal.
Wadah kota itu hampir tiap tahun berubah.
Nah, ini kita sesuaikan, nggak ada masalah.
Anggarannya dia harus.
Punya anggaran sendiri dari sekali lagi.
Ini tidak boleh lagi.
Menjadi bagian dari.
Pemerintah. Nah, itu yang saya sudah.
Insya Allah minggu ini semua selesai.
Jadi memang banyak gitu.
Banyak PR kita, tetapi.
Laporan dari IADO, mereka sudah.
Apa namanya, menerjemahkan.
Jadi memang urusan terjemahan ini.
Juga harus cocok apa yang.
Dipahami oleh wadah dan.
Apa yang kita terjemahkan.
Kantor dan lain sebagainya.
Jadi hal-hal yang seperti itu.
Kalau dulu kan soal.
TDP-nya. Kalau itu justru nggak ada.
Masalah urusan tes doping.
Di PON, Peparnas, insya Allah.
Sudah beres semua, udah nggak ada.
Lebih sifat sifat administrasi.
Sebenarnya itu bukan teguran ya.
Karena ini waktu kan berjalan terus.
Anda diberi waktu. Ini kan.
Kayak orang disuruh ngerjain PR.
Udah belum? Kalau ada yang
Salah nanti saya benarin.
Dan itu sih, nggak ada masalah.
Oke, karena kan sekarang juga ada.
Gitu ya. Tentu.
Bagi publik, bagi masyarakat kita kalau.
Kemudian merah putih tidak bisa dikibarkan.
Begitu di monumen besar seperti itu.
Jadi Pak Menpora, Anda sendiri.
Optimis bahwa ini polemik ini akan
Selesai, Merah Putih bisa berkibar.
Lagi sebelum SEA Games ini.
Di tengah SEA Games ini.
Berlangsung juga atau sebelum bulan Juni?
Punya keyakinan ini akan jalan sih.
Di SEA Games merah putih.
Dan Indonesia Raya akan ini.
Kan semua PR PR.
Yang banyak itu sudah.
Diselesaikan, tinggal ada beberapa.
Tadi saya kumpulkan mereka.
ADRT, kemudian lebih.
Dirincikan lagi dalam undang-undang.
Hal hal yang seperti itu aja.
Dan itu dipahami oleh WADA karena
Undang-undang kita sudah.
Ditetapkan dan Pak Presiden.
Sudah menandatangani itu pada
Maret yang lalu.
Jadi sudah jalan.
Oke, baik. Terakhir Pak Menpora.
Karena SEA Games tengah.
Atlet kita juga tengah berjuang.
Dan akan ada yang berangkat.
Barangkali atau bagi para
Atlet yang mungkin sedang menyaksikan ini sebagai
Menpora, apa yang ingin Anda sampaikan, Pak, untuk mengejar
Harapan yang tadi disampaikan oleh Pak Presiden.
Ya, pada saat pengukuhan.
Mereka sebelum dilepas.
Kan kita kukuhkan sehari sebelumnya.
Saya sudah sampaikan bahwa mereka ini.
Berangkat mewakili 200.
Rakyat Indonesia. Maka
Mereka berjuang atas nama lebih dari 200.
Atas nama Merah Putih.
Dan tentu harapan.
Dari publik yang luar biasa kepada mereka.
Kita sekarang sedang.
Menerapkan paradigma baru.
Untuk pembinaan prestasi olahraga.
Kita tidak boleh.
Itu jadi alasan. Tetap berjuang.
Karena mereka yang
Berangkat memang sudah.
Diseleksi betul, ya mereka.
Sampai kemampuan terakhir mereka.
Karena sekali lagi.
SEA Games akan menentukan.
Dia bisa tidak.
Untuk ke level-level yang akan datang.
Harapan kita tentu ada hasil yang maksimal yang bisa.
Dipersembahkan oleh kontingen kita di.
SEA Games Hanoi, Vietnam, dan kita akan
Melihat paradigma yang baru yang.
Digunakan ini mudah-mudahan bisa berjalan.
Maksimal dan bisa memberikan hasil yang baik.
Untuk olahraga kita ke depannya ya Pak.
Karena ini kita bicara soal jangka panjang.
Terima kasih banyak Pak Zainuddin Amali.
Menteri Pemuda dan juga Olahraga.
Republik Indonesia sudah bergabung bersama.
Dengan kami. Selamat malam, salam olahraga, Pak.